jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Alex.
Hidup.
Ah!
eh pak don
Terus Den Boy.
nah ini teh
harga tulisan'ren tiga juta'
udah selesai saksima sama durian tak

Den Boy menang nona. Aduh.

Pak Don. Alhamdulillah.

apa sih lu
salam sama mbaknya ya
wah terima kasih
Silakan. Alex, lo gak apa-apa? Benar? Benar. Bang, kita cabut.
Aja. Nanti kita harus.
Mana sih kok belum muncul juga ya? Juara kita mana nih? Sabar.
Lagi ganti kostum. Ian, Ian nggak bawa.
Eh, lu kira gue mau piknik? Ray, kamu haus gak?
Minum dulu ya.
Apa sih yang bikin Mondi cinta banget sama Raya?
Perasaan Raya biasa-biasa aja kok, gak cantik-cantik banget juga.
Lagian Raya kan cuman orang desa gitu.
Pasti ada sesuatu sama Raya.
Ada something yang bisa bikin Mondi cinta banget sama dia.
Iya, sama gue aja gak apa-apa.
Masa gue biarin lu pulang pakai taksi sih?
Kayaknya Bang Oki suka deh sama Bella.
Bella cantik banget gitu.
Gimana kalau misalnya bareng aku aja?
Ih, Willy gak nyadar apa?
Dia kan udah bikin gue bete.
Gara-gara dia kan Bang Oki jadi ngejauh dari gue.
Gue bareng Dado aja ya.
Nama gue disebut nih kayaknya nih barusan nih.
Kalau gini urusannya jadi nggak.
Enak nih sama Willy.
Ya udah kalau nggak boleh.
Aku naik angkot aja.
Terus tinggal aku bilangin deh ke Encing.
Kalau Bang Dado nggak mau anterin aku pulang.
Ya jangan, jangan Nadine.
Nanti Dado diomelin sama Babe Karim.
Ya udah deh, dianterin deh.
Makasih Bang Dado. Ya.
Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Makasih ya, Pak, udah bantuin kita. Biasa.
Tugas ketua, tugas ketua.
Ya, siap, Pak. Yaudah yuk. Yuk, yuk.
Jalan.
Jangan sampai Raya lihat gue ada di sini.
Raya pasti marah.
Kalau tahu gue masih berhubungan sama anak-anak Black Cobra.
J bakal lewat jalan ini.
Soalnya nggak ada jalan lain untuk mereka pulang.
Lex, Om Rekan.
Lex, dikawal polisi gimana, Lex?
Semuanya kita cabut.
Kita ketemu di base camp.